Mudik ke kampung halaman ketika Lebaran sudah menjadi tradisi ya.
Berbagai persiapan jalur transportasi dipersiapkan agar pemudik merasa aman dan nyaman sampai di kampung halaman.
Kemudian sejauh mana persiapan jelang mudik Lebaran tahun ini?
Bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Ada Dirlantas Polda Jawa Tengah Kombes Pol Agus Suryo Nugroho.
Bapak Agus, selamat sore.
Selamat sore, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Agus, ini kurang dari satu minggu nampaknya jelang masa mudik Lebaran 2020.
Prediksinya ada 123 juta masyarakat yang akan melakukan perjalanan mudik.
Mungkin juga sebagian besar akan pergi melewati Jawa Tengah atau ke Jawa Tengah.
Kemudian seperti apa persiapan dan juga antisipasi serta rekayasa lalu lintas yang dilakukan oleh Jawa Tengah?
Polda Jateng maksud saya.
Baik, Polda Jawa Tengah prinsipnya sudah siap.
Karena diawali dengan survei.
Kolaborasi dan koordinasi dengan stakeholder.
Baik nanti pada saat mudik dan balik.
Tentunya kita mengevaluasi kegiatan arus mudik tahun lalu.
Ada peningkatan arus.
Tentunya sudah kita siapkan alternatif alternatif skenario.
Baik itu cara bertindak one way, cara bertindak kontraflow, termasuk pengalihan arus.
Karena di Jawa Tengah, Trans Jawa cukup banyak jalan.
Jadi ada jalur.
Tol, ada jalur Pantura, ada jalur selatan, jalur tengah, jalur selatan-selatan.
Sehingga ketika nanti terjadi bangkitan arus, Polda Jawa Tengah dan jajaran dan stakeholder kita sudah siap.
Siap melakukan pengalian pengalian arus.
Sehingga beberapa catatan tahun lalu kaitannya dengan exit tol itu juga menjadi perhatian.
Termasuk juga rest area, termasuk juga perkotaan-perkotaan.
Polda Jawa Tengah juga akan melakukan one way lokal.
Karena memang kapasitas volume kendaraan nanti bisa dihitung.
Jadi apakah nanti dari tingkat nasional akan dilakukan one way?
Polda Jawa Tengah di sini sudah siap dan skenario ini sudah kita gambarkan melalui tactical.
Sejauh ini presentasi kesiapan berapa persen, Pak Agus?
kalau persiapan hampir sembilan puluh persen

Jadi hari Rabu besok kita masih ada rapat koordinasi.
Nanti ada alat praop secara teknis dan taktis akan kita jelaskan.
Bagaimana kita cara bertindak yang tepat ketika ada kiriman arus lalu lintas yang dari Jakarta maupun Jawa Barat.
Tentunya catatan-catatan tahun lalu, kebetulan kami juga menjadi Dirlantas.
Khususnya pada H-2 atau pada saat ditentukan one way nasional.
Termasuk juga tempat-tempat wisata alternatif.
itu terutama disel enough terutama ada jalan jalan tempat dipisan berperan punca
Lalu lintas nanti akan situasional. Nanti akan kita lihat traffic accounting dari Jasa Marga, berapa jumlah kendaraan.
Kita siapkan termasuk juga cara bertindak emergency ketika terjadi traffic accident, longsor, itu ada Satgas Quick Response atau tim URE yang nanti akan kita siapkan tentunya dengan stakeholder lain.
Baik, kita tahu banyaknya jalur menuju ataupun melalui Jawa Tengah begitu ya untuk menuju Jawa Timur.
Ini kan ada banyak sekali non tol dan juga tol.
Tapi kemudian titik mana saja Pak Agus yang perlu diwaspadai oleh para pemudik sebagai titik kemacetan?
Kalau sudah diprediksi titik rawan kecelakaannya, titik kemacetannya itu akan di wilayah mana, Pak Agus?
Sebetulnya kalau prioritas jalan semua menjadi prioritas.
Namun primadona masyarakat pemudik itu masih menggunakan tol.
Tetapi tata kelola, rekayasa dan persiapan cara bertindak di non tol, baik itu jalur utara, jalur selatan, tengah, kita siapkan semuanya.
Justru karena banyaknya jalur ini, ketika nanti ada bangkitan arus.
Kita bisa mengalihkan.
Sehingga setelah kita alihkan melalui tengah, selatan, Pantura, ini beban yang berada di jalan.
Itu bisa kita hitung melalui traffic accounting.
Jadi jumlah yang masuk dari Cipali berapa nanti sudah koordinasi dengan Jasa Marga.
Sehingga Jawa Tengah siap.
Karena memang banyak yang datang ke Jawa Tengah, tapi ada yang ke Brebes, ada yang Tegal.
Pekalongan sampai Semarang sudah tidak terlalu optimal, tetapi tetap kita kelola dengan sebaik-baiknya.
Karena Polda Jawa Tengah tetap mencari alternatif-alternatif cara bertindak yang tepat.
Disesuaikan dengan kondisi jumlah daripada bangkitan arus.
Baiknya tidak, baiknya menggunakan bis atau kereta yang sudah disiapkan oleh pemerintah juga.
Apa kemudian imbauan dari Polda Jawa Tengah untuk bisa meminimalisir?
Pemudik yang menggunakan sepeda motor?
Baik, terima kasih. Memang pemerintah sudah berupaya semaksimal mungkin melayani pemudik.
Disiapkan bus mudik gratis dan lain sebagainya bagi masyarakat atau pemudik yang menggunakan kendaraan.
Bermotor, kami mengharapkan lebih baik jangan. Kalau toh harus terpaksa menggunakan kendaraan bermotor, harus.
Diperhitungkan jarak tempuhnya berapa kilo, tujuannya ke mana. Perjalanan 3 jam dia harus.
Istirahat. Kondisi pengemudi betul-betul menjadi prioritas karena di sana ada checkpoint checkpoint.
Yang kita siapkan baik itu di tol dan di Pantura. Kalau di tol itu rest area, kalau di Pantura itu ada.
Checkpoint, nanti silakan istirahat di sana. Dan jangan sampai bonceng tiga. Jadi silakan.
Pemerintah memang sudah menyiapkan bus untuk mudik bareng, namun demikian kami menghimbau.
Kendaraan bermotor betul-betul perhatikan keselamatan, utamakan keselamatan. Jadi manajemen keselamatan diutamakan supaya tertib sampai tujuan. Baik, manajemen keselamatan.
Harus diutamakan begitu ya, tidak hanya dari kepolisian tapi juga para pemudik sendiri. Tapi
Pak Agus, boleh disampaikan ada berapa banyak jumlah anggota yang juga turun dalam operasi
Ketupat dari Polda Jawa Tengah ini? Cukup banyak sekali, Pak, ini ribuan. Jadi Jawa Tengah itu ada 30.
Lima Polres semua terlibat dalam operasi, termasuk juga stakeholder lain, baik itu TNI, Polri, termasuk.
Masyarakat. Jadi cukup banyak dibandingkan tahun lalu, ada lebih banyak lagi untuk mengantisipasi.
Karena memang volume daripada kapasitas mobil yang akan melintasi Jawa Tengah ini ada kenaikan.
Daripada tahun lalu. Sehingga antisipasi personel baik yang di tol, non tol ini.
oke pak agus terima kasih
terima kasih terima kasih
terima kasih terima kasih
terima kasih terima kasih
Pak Agus, ini berkaca dari beberapa tahun terakhir, saya ingat sekali saya pernah bertugas saat mudik Lebaran di wilayah Jawa Tengah.
Tidak hanya orang-orang yang ingin mudik, Pak, tapi ada orang-orang yang memang ingin berwisata.
Warga lokal Jawa Tengah justru ingin berwisata juga di dalam kotanya, di wilayah Jawa Tengah.
Kemudian bagaimana persiapannya? Apakah kantong-kantong parkir sudah dipersiapkan?
Supaya bisa mengantisipasi kemacetan, mengantisipasi hal hal yang tidak diinginkan saat libur Lebaran.
Baik, terima kasih.
Kita sudah antisipasi, khususnya rayon Semarang, rayon Banyumas, Tegal Kota, dan sebagainya.
Ini banyak wisata yang lokal sifatnya. Contohnya di Semarang. Di Semarang menuju ke Bawen sampai ke
Solo ini cukup padat, maka dari itu di samping ada one way nasional, jadi Polda Jawa Tengah menyiapkan.
One way lokal, termasuk kontraflow. Itu kita siapkan semuanya, terutama jalur-jalur yang menuju ke tempat.
Wisata. Baik itu alternatifnya termasuk pengalihan arus, ini sudah kita siapkan. Dan
154 pos itu salah satunya adalah mengantisipasi tempat-tempat.
Yang rayonisasi atau lokal pada saat mudik ini sudah kita antisipasi. Biasanya H+2 ini.
Pengalihan arus dan kontraflow. Baik, Pak Agus, apakah sudah ada informasi
Mengenai kendaraan berat, kendaraan berukuran besar yang bisa melewati mungkin jalur Jawa Tengah.
Atau hanya dihususkan nanti pada saat libur Lebaran atau masa periode hanya untuk kebutuhan logistik.
Sudah ada informasi dari Polri mengenai hal itu, Pak?
Sudah SKP ya, informasi tentang surat keputusan bersama.
Jadi untuk kendaraan berat sumbu 3 nanti akan dikeluarkan.
Baik yang berada di tol termasuk yang di non tol.
Maka dari itu cara bertindak teknis.
Jadi siapa yang bertanggung jawab mengeluarkan itu? Tentunya kita semuanya.
Dari petugas kepolisian, stakeholder Sumbu 3 tidak disimpan di rest area.
Karena rest area nanti itu digunakan untuk kendaraan pribadi.
Nanti akan kita keluarkan di non tol, kita sudah siapkan kantong-kantong parkir.
Jadi di Jawa Tengah itu hampir sekitar 27 kantong parkir yang kita siapkan.
Baik itu di Pantura, jalur selatan, ini identifikasi dari kantong parkir tentunya segera akan kita informasikan.
Sehingga memang arus mudik dan balik itu kita prioritaskan pada pemudik dan arus baliknya.
Khususnya kendaraan pribadi.
Semua lancar di satu minggu ke depan sudah mulai nih ya.
Nanti banyaknya masyarakat yang antusias untuk melakukan perjalanan mudik mereka.
Kombes Pol Agus Suryonugroho, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Salam sehat, selamat sore.
Baik, terima kasih. Salam presisi. Semoga lancar semuanya.